Kawasan jalur dari MT Haryono Cawang, Jakarta Timur ke arah Tugu Pancoran, Jakarta Selatan semakin macet.
Karena imbas pembangunan jalan layang Pancoran.
Ya, untuk melintas dari Cawang menuju Mampang setidaknya dibutuhkan waktu 1 jam lebih.
Ya, dan saat ini sudah ada korespondensi CNN Indonesia Mardika Utama di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Dika. Dika, bisa Anda sampaikan pada pagi hari ini seperti apa arus lalu lintas di kawasan Cawang?
Yang mengarah pada Pancoran, apakah memang imbas jalan layang ini menyebabkan sedikit kepadatan di sana?
Ya, selamat pagi Alfian dan Lady. Benar sekali kepadatan arus lalu lintas di kawasan Cawang.
Sampai ke tempat saya melaporkan saat ini di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan sudah mulai terjadi.
Sejak sekitar 30 menit yang lalu. Ini biasanya tidak terjadi kalau bicara beberapa bulan yang lalu.
Sebelum adanya pembangunan proyek jalan layang Pancoran atau flyover.
Pancoran yang sudah dimulai sejak awal tahun 2017. Dan kemacetan ini bisa Anda saksikan padat sekali.
Di jalur arteri karena ada beberapa ruas jalan yang digunakan atau terkena imbas dari pembangunan proyek.
Jalan flyover Pancoran. Dan imbasnya kendaraan baik roda 2 ataupun juga roda 4 harus melaju di jalur.
Atau di lajur yang menyempit begitu karena beberapa area ini digunakan untuk pembangunan mulai.
Pemasangan konstruksi ataupun juga yang saat ini tengah dilakukan soil test dan juga pemasangan barrier.
Jika biasanya ada 4 lajur yang bisa digunakan, pada saat ini hanya ada 2 lajur saja dan di beberapa lajurnya.
Bahkan menyempit, dan ini mengakibatkan kepadatan arus lalu lintas yang cukup parah pada jam-jam sibuk.
Seperti ini pada pagi hari mulai dari pukul 5.30 sampai pukul 11 siang waktu Indonesia Barat.
Sebenarnya sudah ada beberapa rekayasa arus lalu lintas yang dilakukan oleh pihak kepolisian dan
Juga Jasa Marga dan juga dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Di antaranya adalah dengan menerapkan sistem kontraflow di jalan tol dalam kota di kawasan Cawang.
Sampai ke Pancoran dari mulai kilometer 1 plus 800 sepanjang 6,4 km.
Namun ini memang ada sedikit kelonggaran lalu lintas di kawasan jalan tol.
Namun di kawasan jalan arteri ini kemacetan tidak bisa terelakkan.
Karena semua kendaraan ini menumpuk.
Kemacetan ini terjadi sampai ke kawasan lampu merah Pancoran.
Dan rencananya proyek ini yang dikerjakan oleh PT Nindya Karya.
Sepanjang 740 meter dengan lebar 9 meter.
Dan ini akan ada dua lajur meskipun hanya satu arah saja dari arah Cawang menuju ke arah Semanggi.
Akan rampung pada akhir tahun 2017 nanti.
Baik, terima kasih Mardika Utama melaporkan langsung dari kawasan Pancoran, Jakarta.
Selatan terkait bagaimana kemacetan yang sudah berlangsung pada pagi hari ini begitu ya.